Pihak Lion Air memberikan uang tunggu sebesar 5 juta rupiah kepada keluarga korban pesawat Lion Air JT610 di Hotel Ibis, Cawang pada Rabu sore.
Pihak Lion Air memberi konfirmasi bahwa keluarga dari seluruh penumpang dan awak pesawat Lion Air JT610 yang berjumlah 189 orang telah melapor.
Pihak Lion Air memberikan uang tunggu sebesar 5 juta rupiah kepada keluarga korban pesawat Lion JT610 Rabu sore.
Untuk mendapatkan ruang tunggu tersebut, keluarga korban harus melakukan registrasi di meja pelayanan Lion Air di Hotel Ibis Cawang dengan membawa kartu keluarga dan KTP.
Pengambilan uang tunggu hanya diperuntukkan bagi anggota keluarga saja, seperti orang tua, saudara kandung, dan anak.
Uang tunggu ini dimaksudkan untuk menambah akomodasi keluarga korban selama menginap di hotel.
Hingga kini keluarga korban masih berada di hotel untuk menunggu kepastian nasib anggota keluarga mereka yang menjadi korban kecelakaan pesawat Lion Air pada Senin.
Apa sih yang diberikan dari pihak klien?
Uang tunggu. Hotel, makan, sama transport dari RRI ke hotel.
Sebelumnya pada Rabu siang, pihak Lion Air memberi konfirmasi bahwa seluruh keluarga dari penumpang dan awak pesawat Lion JT610 yang berjumlah 189 orang telah melapor.
Terakhir kita emang satu orang yang belum ada keluarga yang melapor kehilangan.
Tadi jam 13.10 kita dapat informasi dari Halim dan rumah sakit bahwasannya keluarga korban sudah ada yang melapor.
Atas nama keluarga yang Bapak Wahyu tadi.
Insya Allah semua udah clear, tinggal nanti proses di sana aja kita update.
Meski semua keluarga korban telah melapor, crisis center di Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta masih tetap dibuka untuk menyampaikan perkembangan informasi evakuasi korban.